Kabupaten Minahasa, Sulawesi Utara punya banyak potensi produk lokal yang layak untuk diekspor.
Salah satu yang sedang dikembangkan adalah madu yang berasal dari lebah hitam khas Desa Tonsea Lama di Kecamatan Tondano.
Diharapkan produk madu hitam ini bisa meningkatkan perekonomian warga di tengah pandemi COVID-19.
Madu lebah hitam asli dari Desa Tonsea Lama, Kecamatan Tondano Utara, Kabupaten Minahasa.
Punya potensi besar untuk menjadi komoditi andalan bagi Provinsi Sulawesi Utara.
Madu ini merupakan madu yang dihasilkan dari lebah hitam, dinamakan madoka atau dalam bahasa Minahasa berarti perkasa.
Masyarakat Minahasa percaya madu hitam ini punya banyak khasiat.
Di antaranya, mampu meningkatkan metabolisme tubuh, membuat badan menjadi lebih sehat dan terasa hangat.
Potensi besar inilah yang coba untuk digali oleh sejumlah tokoh agar menjadi perhatian pemerintah.
Diharapkan, Madoka si madu hitam asli Minahasa yang termasuk usaha mikro kecil dan menengah ini nantinya bisa ditingkatkan potensinya untuk diekspor.
Rencana ke depan kita dorong ini karena kita sudah punya pasar.
Ekspor ke Jepang, nanti Januari kita ekspor ke Cina, dan ini permintaan-permintaan dari luar negeri sudah banyak ke Sulawesi Utara.
Kita akan manfaatkan menggerakkan ekonomi rakyat dalam rangka meningkatkan pendapatan masyarakat.
Selain meninjau penangkaran madu hitam, Oli juga membagikan masker pada warga di Ranong Wangko, Kecamatan Tombariri, Kabupaten Minahasa.
Sekaligus meresmikan rumah pemenangan di Tombariri.
Apalagi petani itu. Ya. Petani yang mengharapkan lupa harga kopra. Harga kopra sekarang ya pada saat ini sudah naik.

Kurang dang. Petani kurang diperhatikan.
petani kurang diperhatikan
Atau juga Bapak Oli mungkin boleh memperhatikan petani. Umpamanya.
Madu hitam asli Minahasa memang sudah lama dikenal oleh masyarakat setempat.
Namun, potensinya masih belum tergali secara optimal.
Diharapkan para tokoh masyarakat Sulawesi Utara bisa membawa madu dari lebah hitam ini agar bisa dikenal lebih luas lagi.
Michelle De Jongker, Minahasa, Sulawesi Utara.